PT Kereta Cepat Indonesia China KCIC telah melakukan uji coba kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Atau KCJB menggunakan kereta inspeksi.
Hasil uji coba menunjukkan bahwa kereta inspeksi KJJB mampu menembus kecepatan hingga 300 km per jam.
Seperti inilah tampak dampak dari kabin masinis kereta cepat yang melaju dengan kecepatan 300 km per jam.
Tercapainya puncak kecepatan tersebut dikarenakan adanya penyempurnaan prasarana seperti jalur.
Kelistrikan, persinyalan, peningkatan faktor keselamatan, serta monitoring dan evaluasi yang terus dilakukan secara rutin.
KCIC bersama Kementerian Perhubungan juga terus mempersiapkan sertifikasi sebagai tanda KCJB dioperasikan dengan aman dan sesuai regulasi yang ditetapkan.
Selain dari sisi operasional, KCIC juga terus melakukan persiapan di bidang SDM.